Seperti inilah keseruan para pengunjung bermain di go-kart di Taman Pohon Kamboja.
Yang terletak di kawasan Hayam Wuruk, Denpasar, Bali.
Di taman ini para pengunjung bisa bermain go-kart dengan rute yang unik.
Serta melewati danau yang dihuni tiga angsa hitam.
Sebanyak 400 lebih varietas pohon Kamboja atau Jepun.
Tumbuh subur di lahan seluas 2,4 hektare.
Di Bali, pohon kamboja atau yang sering disebut jepun.
Tumbuh subur dan dirawat dengan baik.
Itu dari Pak Widya. Posting bahwa di sini ada salah satu permainan baru. Kesulitannya di awal aja.